Kalau kita lihat tadi pagi. Dari jam 4.30 waktu Indonesia Barat.
Ya. Jadi A1 lah.
Yang merasa tertinggal tanpa bantuan apa pun.
Kegiatan dilanjutkan dengan lari pagi.
Dan mereka boleh menerima, nanti artinya jadi menjadi undang-undang.
Tapi itu kan masih kapasitasnya kecil.
Dan hasilnya kan berbeda, cara mainnya pun berbeda, kinerja pemain di lapangan juga berbeda.
Saya tertarik untuk beli emas Idul Fitri dari Antam.
Saya ketuk hati semua negara, semua pemimpin.
Ya, di sini lebih cuek karena tidak semua warga di Kazakhstan itu berpuasa.
Jadi udah terbiasa aja gitu.